Dahulu kala, di kerajaan Lavendel yang agung, hiduplah seorang putri bernama Putri Constantia.
Orang-orang memanggilnya putri dengan mata tertutup.
Konstantia sangat cantik luar dalam.
Rambut panjangnya yang bergelombang ikal jatuh di punggungnya berkilau di bawah sinar matahari.
Dan suaranya begitu mempesona, bahkan daun-daun pepohonan akan berubah menjadi suaranya setiap kali dia bernyanyi.
Sebagai seorang anak kecil, Konstantia memiliki banyak teman bermain.
Tapi saat dia tumbuh dewasa, semakin sedikit teman-temannya muncul untuk bermain dengannya.
Sampai akhirnya tidak ada seorang pun.
Mereka telah memainkan permainan yang sama berulang kali.
Dan masing-masing membuat alasan untuk tidak kembali bermain dengannya.
Sebenarnya aku akan mengunjungi bibiku yang tinggal di negeri asing.
Aku tidak tahu kapan aku kembali, jadi.
Constantia hanya memiliki satu teman, anjingnya, Rason.
Konstantia merindukan teman-temannya.
dia ingin melihatnya
Dia ingin melihat seperti apa dunia ini.
Tapi ibu peri telah memperingatkan raja dan ratu bahwa.
Konstantia harus selalu mengenakan penutup mata sebelum dia berusia 18 tahun.
Karena raksasa Sersia mungkin akan menyamarkan dirinya sebagai raja atau ratu.
Dan jika Konstantia melihatnya sekali, dia akan terkena mantranya.
Dan raksasa akan membawa ke negerinya.
Dia bisa mendapatkan semua teman yang dia inginkan setelah dia berumur 18 tahun.
Dia bisa melepas tutup matanya dan mantra raksasa tidak akan berpengaruh padanya.
Faktanya, setelah dia berusia 18 tahun, dialah yang harus lari darinya.
Karena hanya dengan melihatnya saja akan mengubah raksasa itu menjadi debu.
Dikarenakan saat Konstantia lahir, tangisannya merdu dan
dia juga menangis
dia juga menangis
dia juga menangis
Seakan-akan diisi dengan madu yang menyelimuti aula istana dengan kebahagiaan.
Ayahnya, Raja Xerxes, yang sangat sakit dan lesu.
Tiba-tiba sembuh dari penyakitnya setelah mendengar suara putrinya.
Kerajaan bersuka cita atas kelahiran yang diberkati dari sang putri, dan pesta besar diadakan.
Tapi awan gelap membayangi.

Ibu peri yang agung tahu itu dengan baik.
Putriku bisa menyembuhkan orang dengan suaranya.
Tidak ada di dunia lagi yang tidak beruntung sekarang.
Ini menyangkut dirinya.
Apa itu, Ibu Peri?
Aku melihatnya di bintang-bintang bahwa Konstantia berada dalam bahaya besar dari raksasa Sersia.
Tapi kalau dia bisa lolos dari pandangannya sampai dia berusia 18 tahun.
Dia tidak akan memiliki kuasa lagi atas dirinya.
Jadi, apa saranmu, Ibu Peri?
Suatu hari, ketika Konstantia dan Rusen sedang bermain di taman istana.
Rusen mulai menggonggong di semak-semak.
Ada apa, Ruson?
Apa pun itu, biarkan saja.
Tapi Ruslan tidak berhenti menggonggong.
Dan segera menggigit gaun Konstantia dengan giginya.
Mulai menariknya ke arah semak-semak.
Konstantia sekarang penasaran.
Karena dia belum pernah mengalami perilaku seperti itu dari Rusen.
Saat rasa ingin tahu menguasai dirinya.
Dia menurunkan penutup mata sedikit dan terpesona oleh sinar matahari.
Oh, astaga, ini lebih terang dari lampu kamarku.
Maka Konstantia menarik penutup matanya sampai hidung.
Dan hatinya melompat kegirangan.
Oh, ya ampun, Rusan.
Ternyata kau sangat mengemaskan ya.
Oh ya, ada apa?
Oh, itu seekor burung. Dia terluka.
Haruskah kita membawanya ke dalam?
Oh tidak, ibu akan tahu kalau aku membuka penutup mata.
Mari kita keluar sedikit membantu burung itu.
Dan kemudian kembali ke dalam.
Konstantia menerobos melalui lubang di dinding.
Dan mengambil burung itu dengan hati-hati.
Sembuhlah sayangku, sembuhlah.
Hilang sakitmu, terbanglah.
Saat burung itu terbang di udara, Konstantia tersenyum.
Ya, Ruson, aku juga ingin mengejar burung itu.
Bicaralah dengan angin dan rangkul dunia dengan pelukan.
Tapi kita harus segera kembali ke dalam.
Kau tidak akan ke mana-mana.
Itu adalah raksasa Sersia yang telah bersembunyi di balik pohon.
Menunggu saat yang tepat.
Akhirnya aku menemukanmu, Putri.
Dalam perjalanan kembali ke Menara Sersia.
Raksasa berhenti di hutan dekat sungai.
Dan mengikat Konstantia dan Ruson di pohon.
Dan kau putri, bangun.
Saat raksasa menjentikan jarinya,
Konstantia terbangun dari pingsan.
Raksasa, apa yang kau inginkan?
Mengapa kau menculik kami?
Mengapa kau mengejar aku?
Begitu banyak pertanyaan.
Tapi aku akan memberitahu jawabannya.
Kau adalah penebusanku dari kutukan.
Yang membuat aku menjadi raksasa.
Aku akan memberikanmu pada penyihir dari timur.
Sebagai imbalan pembebasan.
Dan apa yang dia lakukan kepada kemampuan penyembuhan.
Dan kau bukanlah masalahku.
Penyihir dari timur?
Ya, dia sangat kuat.
Sasula menungguku.
Aku harus mengalahkannya.
Dan mendapatkan cincin ajaib.
Yang akan membawaku ke penyihir dari timur.
Aku akan segera kembali.
Ketika raksasa itu pergi.
Kemudian seekor tupai keluar dari kulit pohon.
Dan memandang Konstantia sejenak.
Setelah itu menggigiti tali.
Beberapa saat kemudian, tali itu pun lepas.
Dan Konstantia merasa lega.
Terima kasih banyak.
Aku tidak akan pernah melupakan ini.
Kita harus lari sekarang.
Constantia dan Rosen berlari dan berlari.
Sampai mereka jauh dari hutan.
Dan ke padang rumput tempat domba merumput.
Di bawah langit biru yang cerah.
Lelah karena berlari.
Konstantia duduk di bawah pohon.
Dan memejamkan mata ketika mendengar.
Ada apa, Rose? Oh!
Maafkan aku, Nona cantik.
Kau tampak lelah dan juga lemas.
Adakah yang bisa aku lakukan untukmu?
Apakah kau penggembala?
Maaf, aku adalah Pangeran Magnus.
Konstantia berpikir sejenak, kemudian berkata.
Memang sang pengembala.
Tuanku ingin aku mengembalakan kawanan domba.
Di tempat yang sunyi ini?
Tapi aku takut raksasa lapar.
Yang mungkin datang memakan mereka?
Dan membawa aku pergi bersamanya.
Oh ya ampun.
Aku tidak akan melihat seorang wanita.
Menjadi milik raksasa.
Ikutlah denganku ke istanaku.
Dan aku akan berbicara dengan ibuku.
Dan dia akan dengan senang hati membantumu.
Pangeran Magnus membawa Konstantia ke istananya.
Di mana ratu setuju bahwa gadis muda itu.
Dapat menggiring domba mereka.
Konstantia berterima kasih pada pangeran.
Dan mulai hari berikutnya.
Bekerja sebagai gembala kerajaan.
Jangan khawatir, Ruson.
Ini hanya masalah waktu saja.
Raksasa itu akan segera menyerang.
Pada pencariannya untuk kita.
Dan kemudian kita bisa menyelinap keluar dari sini.
Aku tidak perlu memakai tutup mata lagi.
Yang terpesona oleh kecantikan Konstantia.
Mengunjunginya di lapangan setiap hari.
Keduanya berbicara dan tertawa.
Tenggelam dalam kebersamaan satu sama lain.
Segera, mereka jatuh cinta.
Dan Konstantia untuk sesaat melupakan.
Rumahnya, orang tuanya,
Dan juga raksasa itu.
Ketika hanya seminggu sebelum ulang tahunnya yang ke-18.
Pangeran Magnus dan Constantia.
Sedang duduk di bawah pohon.
Dan membangun istana di udara.
Seekor ular viper muncul dari balik pohon.
Dan menggigit Pangeran Magnus.
Oh tidak, itu ular.
Pangeran Magnus wajahnya mulai membiru.
Dan jatuh pingsan.
Pangeranku, bangun, bangun.
Pada saat itu.
Ratu yang sedang berjalan-jalan.
Dengan seorang menteri membahas masalah politik.
Tiba-tiba mendengar suara seseorang.
Yang sedang bernyanyi dengan sedih.
Dari mana suara itu berasal?
Sembuh, sembuh sayangku.
Beri aku semua rasa sakitmu.
Cintai aku sekali lagi.
Cintai aku sekali lagi.
Dan pada saat itu.
Saat angin menggesek dedaunan.
Warna biru dari wajah Pangeran Magnus menghilang.
Dan tanda gigitan ular itu pun hilang.
Dan pangeran membuka matanya perlahan.
Yang melihat segala sesuatunya terbentang di depan matanya.
Bergegas menuju putranya dan memeluknya.
Anakku, apa yang terjadi?
Apa kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja, Bu.
Seekor ular telah menggigit aku.
Dan kehilangan kesadaran.
Tiba-tiba aku bangun tidak merasakan sakit lagi.
Lihat, bahkan tanda itu pun telah hilang.
Aku melihat semuanya.
Dan bagaimana kau bisa melakukannya?
Konstantin tahu bahwa dia tidak bisa lagi merahasiakan identitasnya.
Dan memberitahu mereka tentang dia.
Kau adalah putri Lavendel?
Aku telah mendengar Raja Xerxes dan Ratu Nilda sakit keras.
Sejak putrinya diculik.
Oh, aku harus segera pulang ke orang tuaku.
Aku akan ikut denganmu.
Constantine bersama Ruson dan Pangeran Magnus.
Berangkat ke kerajaan Lavendel.
Mereka terus berkuda.
Dan ketika mereka melewati hutan lebat.
Raksasa Sersia muncul di depan mereka.
Dalam sekejap, dia meraih Konstantia.
Dan melompat ke udara.
Melompat saat dia mengambil langkah panjang.
Mengguncang bumi sebelum menghilang dari pandangan.
Tiba-tiba, cahaya terang melintas di depan mata Pangeran Magnus.
Dan yang berdiri di depannya adalah ibu peri.
Siapa? Siapakah engkau?
Aku adalah ibu peri.
Dan kau harus melakukan apa yang aku katakan.
Raksasa telah membawa Konstantia ke istananya.
Dan beginilah cara kau bisa mendapatkannya kembali.
Ini adalah cincinku.
Ini akan memandumu ke kastil tempat Konstantia di penjara.
Dan saat cincin ini ada di jarinya.
Dia akan berubah menjadi seekor burung merpati.
Sambil tersenyum, Ibu Peri mengambil sebotol cairan berwarna.
Dan menyiramkannya di atas pangeran.
Pangeran Magnus berubah menjadi merpati.
Dan terbang ke langit.
Sore menjelang malam.
Konstantin mendapati dirinya bersandar dengan sedih.
Di atas puncak menara raksasa.
Saat itu, merpati terbang turun.
Dan mematuk tangannya dengan lembut.
Meletakkan cincin itu di tangannya.
Oh, terima kasih, Merpati.
Dengan siapa kau berbicara?
Konstantin menyelipkan cincin di jarinya.
Dan dalam sekejap berubah menjadi burung merpati putih yang cantik.
Terkejut dan geram.
Raksasa itu bergegas mencapai ke tepi menara.
Tapi sudah terlambat.
Merpati-merpati itu telah terbang.
Dan berada jauh dari jangkauan raksasa.
Marah, raksasa mengayunkan tinjunya ke langit.
Dan kehilangan keseimbangan dan jatuh ke laut.
Merpati-merpati mencapai hutan tempat.
Mereka menemukan ibu peri yang menunggu mereka bersama Rasen.
Beri semua rasa sakitmu.
Cintai aku sekali lagi.
Cintai aku sekali lagi.
Dan debu-debu emas memancar dari tubuh mereka.
Raja dan ratu membuka mata mereka.
Tibalah ulang tahun ke-18 Putri Konstantia.
Seluruh kerajaan diterangi dengan lampu warna-warni.
Dan kembang api menghiasi langit dengan wajah Putri Constantia.
Semua orang bersuka cita.
Dan Putri Konstantia sangat gembira melihat cahaya indah di langit.
Dan di seluruh kerajaan.
Kalian penasaran bagaimana ceritanya dengan Pangeran Magnus?
Tentu saja mereka menikah dalam sebuah pernikahan besar beberapa tahun kemudian.
Di mana peri dari seluruh dunia menghiasinya dengan kehadiran mereka.
Dan selama pernikahan, ibu peri mengumumkan.
Dan itu akan terjadi di masa yang akan datang.
Orang-orang akan berkata kepada mempelai pria dan mempelai wanita.
Semoga kau bahagia seperti Raja Merpati dan Ratu Merpati.
Hidup Raja Merpati!
Raja Merpati dan Ratu Merpati.
Selamat berbahagia ya.